Jadi bagaimana sih apa yang sebenarnya akan kita hadapi nanti 17 April 2019?
Serumit apa kira-kira seperti yang diucapkan Wapres Yusuf Kala?
Kami akan membahasnya bersama Fadli Ramadhanil, peneliti.
Perludem, Fadli sudah di sini. Terima kasih Fadli sudah hadir.
Selamat malam, kita langsung bahas.
Apakah pertama, apakah sepakat disampaikan bahwa 2019 itu rumit?
Ya, salah satu yang membuat rumit itu kan kita melaksanakan pemilu secara serentak ya.
Kotak, dan ini pertama kali.
Belum ada satupun orang yang punya pengalaman soal pemilu serentak ini.
Bahkan penyelenggara pemilu sekalipun.
Sejak pemilu 55 ini pertama kali kita melaksanakan pemilu secara serentak.
Nah, dari konsepsi pemilu serentak itu nanti akan berbarengkan pemilihan legislatif dengan pemilihan presiden.
Pemilihan legislatif itu untuk DPR RI, DPRD provinsi, dan DPRD kabupaten kota itu dapilnya.
DPR RI ada 80 dapil, Mbak Putri.
DPRD provinsi itu ada.
272 daerah pemilihan.
DPRD kabupaten kota itu ada 2.206 daerah pemilihan.
Dan kita kalikan dengan jumlah partai politik peserta pemilu sekarang ada 16 di tingkat nasional.
Dan 20 kalau digabungkan dengan partai politik lokal di
Tinggal kita kalikan saja berapa ribu nanti varian surat suara yang harus dicetak oleh KPU.
Nah, itu semuanya tersentral di Jakarta, di KPU RI.
Nanti setelah dicetak baru kemudian didistribusikan ke KPU provinsi.
Dan kabupaten kota.
Oke, kira-kira ada 5 surat suara nanti ya, Fadli ya.
Fadli silahkan kalau misalnya juga bisa dicoret.
Jadi yang pertama adalah abu-abu untuk memilih presiden dan wakil presiden.
Presiden dan wakil presiden.
Kemudian yang kedua itu dia yang warna kuning ya.
DPR RI nanti akan ada logo partai dan nama calon anggota legislatif beserta nomor urutnya.
Jadi di surat suara DPR ini tidak ada foto calon.
Hanya ada nama dan nomor urut.
Foto cuma ada di sini ya?
Presiden dan.
Kalau DPD nanti ada nomor urut dan foto juga.
Kalau di DPR RI, DPRD provinsi, dan DPRD kabupaten kota itu hanya ada logo partai di atasnya.
Di bawah itu ada nama calon anggota legislatif, di sampingnya ada nomornya.
Nanti kita ada contohnya.
Tapi sekarang melihat ini perbedaannya ya.
Tolong diingat, Anda para pemilih ada yang warna abu-abu, ada yang warna merah, ada yang warna hijau, ada yang warna kuning, ada yang warna biru.
Pertanyaannya sekarang, Fadli.
Kalau misalnya dari survei FGD mungkin yang dilakukan Perludem, rata-rata sudah tahu belum ada berapa banyak surat suara yang akan dihadapi nanti?
Atau masih banyak yang belum tahu?
Perludem pernah melakukan survei dengan dibantu salah satu lembaga riset internal waktu itu pada awal tahun kemarin.
Tapi itu ya pada semester pertama 2018.
Nah, ketika ditanya apa
Tapi sekarang kan sudah memasuki bulan terakhir di
Tentu kita berharap pemilih sudah mengetahui bahwa pemilu 2019 nanti kecuali DKI Jakarta, pemilih akan dapat 5 surat suara.
Oke, kecuali DKI.
Karena DKI Jakarta kan tidak ada DPRD kabupaten kota, Mbak Putri.
Oke, ini saya kasih nomor 1, 2.
Ingat ya, ada 5 surat suara.
Yang akan didapatkan kecuali yang di DKI Jakarta.
Karena DKI Jakarta nggak ada DPRD kabupaten.
Ya, tidak ada DPRD kabupaten kota.
Kita lihat yang berikut ya sekarang.
Ini dia yang tadi disampaikan oleh Fadli.
Ini adalah surat suara DPR, DPR RI ya, DPR RI. Ini untuk DPR RI.
Jadi yang dihadapi adalah ini, nama calonnya ada 10 ya kalau tidak salah.
Ya, untuk DPR RI itu minimal 3 calon, Maksimal. Minimal 3 kan?
Tapi kira-kira akan sepadat ini bentuknya?
Kira-kira bentuknya akan seperti ini.
Nah, pemilih nanti boleh mencoblos di logo partai boleh.
Kemudian di nomor urut calon juga boleh.
Oke, oke. Coba diulangi.
Jadi di logo boleh.
Atau boleh juga mencoblos di nama calon.
Di nama boleh.
Atau di nomor urut calon juga boleh.
Di nomor urut boleh.
Kalau di nomor ini boleh nggak?
Boleh, di logo partai juga boleh.
Di nomor partai juga boleh.
Segini ya, segini ini boleh semua.
Di namanya juga boleh?
Akan sah.
Kalaupun dicoblos di sini, dicoblos logo partainya.
Itu juga masih sah suaranya.
Asalkan nama calon yang di satu partai ya.
Kalau coblos partai ini misalnya.
Itu nggak sah nanti suaranya.
Salah satu.
Satu partai itu boleh.
Satu partai ya.
Dan apakah hal-hal seperti ini
Yang secara teknis ini.
Sudah banyak yang tahu juga?
Menurut saya ini masih belum.
Dan ini pekerjaan rumah semua.
Pihak termasuk penyelenggara pemilu.
Termasuk partai politik.
Punya tanggung jawab untuk memberikan.
Pemahaman ini kepada pemilih.
Selain mendapatkan 5 surat suara.
Juga terkait dengan cara mencoblos ini.
Kalau ini tidak diberitahu kepada pemilih.
Suara tidak sah.
Suara terbuang misalnya.
Karena tidak tahu cara mencoblos.
Kan sayang sekali ya.
Pemilih sudah datang ke TPS.
Tapi suaranya menjadi tidak sah.
Sekarang benar-benar sudah mengetahui tata caranya.
Ada yang berbeda lagi.
Saksi berbeda pendapat.
Petugas beda lagi pendapatnya.
Nah, ini salah satu tantangan juga.
Karena pemilu ini serentak.
Pilpres dan pileg bersamaan.
Dipastikan jumlah TPS itu akan naik.
Hampir dua kali lipat dibandingkan pemilu 2000.
Di pemilu 2019 itu.
Maksimal pemilih per TPS itu hanya 300.
Agar kemudian nanti.
Waktu menghitung surat suaranya bisa cukup.
Tidak sampai terlalu lama.
Karena 5 surat suara yang akan dihitung.
Artinya kita membutuhkan jauh lebih banyak lagi.
Petugas kelompok penyelenggara pemungutan suara di level TPS.
Selain petugas yang bertambah banyak,
Rekrutmen yang akan semakin luas.
Persepsi yang sama.
Pemahaman yang sama.
Soal teknis-teknis di lapangan itu.
Menurut saya harus terus ditingkatkan oleh KPU.
Pengalaman sebelumnya itu kan.
Sosialisasinya sudah jalan belum sih?
sudah jalan ya
Sebentar lagi tentu akan dilakukan rekrutmen.
Pengalaman pemilu maupun pilkada sebelumnya itu kan.
Bimbingan teknis bagi penyelenggara di level TPS itu kan.
Tidak diikuti oleh semua KPPS-nya.
Tapi hanya dua atau tiga orang saja.
Nah, menurut saya.
Kalau dalam pemilu 2019 ini.
Karena pertama kali dilaksanakan secara rentak.
Sedapat mungkin mestinya semuanya mendapatkan bimbingan teknis.
Agar kemudian punya pemahaman yang sama.
Begitu juga bagi saksi partai yang juga akan dilatih oleh Bawaslu.
Termasuk juga pengawasan.
yang juga akan direkrutmen
Yang juga akan direkrut oleh Bawaslu.
Jadi ada tiga kelompok nanti yang akan ada di dalam tempat pemungutan suara itu.
KPPS-nya atau penyelenggara pemungutan suara.
Kemudian saksi dari peserta pemilu.
Dan yang ketiga pengawas TPS.
Berapa lama kira-kira satu orang pemilih akan berada di dalam bilik suara?
Dari simulasi yang pernah dilakukan KPU di Kabupaten Bogor,
Rata-ratanya sekitar 10 sampai 11 menit.
11 menit. 10 sampai 11 menit ya.
Cukup lama karena ada 5 surat suara, Mbak Putri.
Dan di satu surat suara itu kan ada 16 partai.
Dan ada puluhan calon.
Per orang, ya.
Oh ya, makanya dibatasi maksimal 300 per TPS ya. Dibatasi. Makanya 300
Kalau pemilu 2014 pileg itu kan hampir 500 sampai 600 orang ya, seingat saya.
nah di pilpres itu ada yang sampai delapan belas
Tapi ini tidak mungkin lebih dari 300, tidak mungkin.
Karena itu bisa sampai besok harinya menghitungnya karena ada 5 surat suara.
Dan juga yang menambah kerumitan itu adalah tentunya karena memang calonnya banyak.
Artinya para pemilih harus secara mandiri ya, mengetahui, mencari informasi.
Sudahkah informasi itu terpampang jelas bisa dinikmati?
Atau kita selama ini hanya baru melihat spanduk, itu saja?
Itu salah satu tantangan pemilu kita memang.
Kita berharap pemilih bisa rasional mengenali partai politiknya.
Atau bahkan karena ini pemenang pemilunya dengan suara terbanyak.
Maka harus kenal juga masing-masing calon dari partai.
Itu kan jumlahnya banyak sekali.
Memang perlu kesadaran dari pemilih untuk mempelajari sendiri.
Menelusuri sendiri calon calon anggota legislatif yang ada di dapilnya.
Nah, tentu juga perlu upaya partai politik, calon anggota legislatif untuk berdialog dengan masyarakat.
Berapa persen sih sebenarnya pemilih kita yang benar-benar mau tahu?
Mandiri mau cari tahu, Fadli, ayo. Nah,
Jujur aja deh, kalau misalnya jelek angkanya sampaikan.
Kalau persentase memang perlu kita hitung ya dalam sebuah survei yang tentu terukur ya.
Tapi menurut saya kalau kita lihat desain pemilu kita dengan pemilu serentak seperti sekarang.
Beberapa pakar atau pemilu kita menyebut sebagai pemilu borongan ya.
Lima kotak, dan kemudian kita berharap pemilih akan rasional dengan jumlah calon yang begitu banyak.
Itu memang agak terlalu berlebihan harapan kita.
Tapi itu tentu saja kita tetap berharap itu bisa dilakukan.
Dan tantangannya juga party ID pemilih kita kan sangat rendah.
Pemilih yang datang ke TPS sudah punya preferensi partai politik itu rendah sekali, Mbak Putri.
Nah, itu tentu yang akan membuat tantangan lebih lanjut, pemilih harus mengetahui siapa sih yang sebetulnya akan dipilih.
Terutama untuk pileg ya.
Terutama untuk pileg, dan apalagi sekarang ada kesan kemudian untuk pileg ditutupi atau apa ya, tertutupi ya.
Dengan hiruk pikuk pilpres.
Pilpres ya, dan itu masih terjadi sekarang?
Ya, menurut saya iya.
Semakin ke sini semakin begitu ya?
Semakin terasa.
semakin terasa ya
Kemudian energi banyak aktor politik, terutama peserta pemilu.
Lebih banyak tersedot kepada kampanye pilpres, kemudian perdebatan terkait dengan kampanye pemilihan presiden.
Nah, ini yang menurut saya perlu disiasati oleh pemilih, oleh partai politik juga.
Bahwa yang akan dipilih nanti tidak hanya presiden dan wakil presiden.
Ada juga nanti yang akan kita pilih yaitu DPR RI, ada DPD, ada DPRD provinsi sampai kabupaten kota.
Empat pilihan lain ini sama pentingnya dengan memilih presiden, karena mereka juga akan punya kewenangan untuk membuat hukum, menyusun anggaran, melakukan pengawasan.
Nah, makanya penting juga untuk diketahui dan jangan hanya tersita kepada pilpres saja.
Oke, dan kalau misalnya sekarang sudah ada yang merasakan, aduh susah banget nih kayak pemilu 2019, jangan salah, di Amerika Serikat itu sebenarnya poinnya justru lebih banyak lagi yang dipilih ya.
Jadi yang pertama ini presiden, pilpres.

Kira-kira tahun berapa kita akan serentak semuanya?
dua ribu dua puluh empat ya dua ribu dua puluh empat kira kira akan seperti ini
Pemilu lima kotak ditambah di tahun yang sama juga akan pilkada seluruh Indonesia. Akan pilkada seluruh Indonesia.
Jadi sebagai bayangan saja yang di Amerika Serikat seperti apa.
Ini yang pertama adalah ada pemilu presidennya, kemudian gubernur, kemudian juga memilih jaksa wilayah, kemudian hakim, dan juga memilih ada termasuk petisi atau undang-undang apa yang ingin diloloskan.
Kemudian ada beberapa perangkat lagi lainnya, banyak sekali di sini semuanya.
Jangan lupa Senat dan Kongres juga dipilih semuanya di sini.
Dan memang serumit itu dan memang itu adalah apa ya konsekuensi dari pilihan kita sebagai negara demokrasi ya, Fadli ya.
Betul. Makanya konteks sistem pemilu kita, pilihan sistem pemilu kita memang harus menyesuaikan dengan kemampuan pemilih dalam memberikan hak pilihnya, pengetahuan pemilih terkait dengan proses-proses pemilu yang sedang berjalan.
Jadi kita memang sedang berjalan menuju arah ke sana dan mudah-mudahan transisi demokrasi di tahun 2019 ini bisa melakukan percepatan kita semakin lebih baik ya proses penyelenggaraan pemilu kita.
Tidak hanya menjadi seremonial agenda rutin 5 tahun saja, tapi juga meningkatkan partisipasi politik pemilih kita.
Tidak hanya datang ke TPS, tapi juga tahu apa yang mereka inginkan dari wakil yang mereka pilih.
Nanti kami merasa karena menjadi bagian juga untuk mengingatkan para pemilih.
Apa yang akan mereka hadapi. Nanti kita akan ngobrol-ngobrol lagi, Fadli ya, di lain kesempatan.
untuk mengingatkan dari untuk mengingatkan para pemilih apa yang akan mereka hadapi
fadli ya di lain kesempatan